Kemudian yang terakhir saya akan menyampaikan tentang perkembangan kasus baru yang kita dapatkan.
Terhitung mulai tanggal 18 pada pukul 12.00 WIB kemarin sampai dengan tanggal 19 Maret pukul 12.00 pada hari ini.
Ada beberapa penambahan kasus baru yang sudah terkonfirmasi positif, di antaranya 1, di Provinsi Bali.
Mohon maaf, ada beberapa hal yang ingin saya sampaikan.
Satu, yaitu di Provinsi Bali, hari ini tidak ada penambahan kasus, namun masih ada kasus yang kemarin kita rawat.
Sehingga akumulatif kasus di Bali adalah ada.
Provinsi Banten ada penambahan kasus pada hari ini sebanyak 10 orang, sehingga akumulasi kasus menjadi 27 orang.
Kemudian DIY ada penambahan kasus baru sebanyak 2 orang, sehingga akumulasi kasus menjadi 5 orang.
Untuk DKI Jakarta ada penambahan kasus sebanyak 52 orang, sehingga total kasus akumulasi menjadi 210 orang.
Kemudian Jawa Barat ada penambahan kasus 2 orang, sehingga total kasus menjadi 26 orang.
Kemudian Jawa Tengah ada penambahan kasus 4 orang, sehingga total kasus menjadi 12 orang.
Jawa Timur ada penambahan satu kasus, sehingga total kasus menjadi 9 orang.
Kalimantan Barat tidak ada penambahan kasus, jumlahnya tetap 2 orang akumulasinya.
Kalimantan Timur ada penambahan 2 kasus sehingga jumlah totalnya menjadi 3 orang.
Kepulauan Riau ada penambahan kasus 2, sehingga total menjadi 3 orang.
Sulawesi Utara tidak ada penambahan kasus, tetap 1.
Sumatera Utara ada penambahan kasus 1, sehingga jumlahnya menjadi 2.
Sulawesi Tenggara ada 3 kasus baru, sehingga akumulasi jadi 3.
Sulawesi Selatan ada 2 kasus baru, sehingga jumlahnya menjadi 2.
Lampung tidak ada penambahan kasus, tetap satu.
Kemudian Riau ada penambahan satu kasus sehingga jumlahnya 2.
Total kasus pada hari ini adalah 309 orang.
Dari jumlah itu keseluruhan, maka ada kasus yang sudah dua kali diperiksa negatif.
Ada penderita yang di follow up dan sudah dua kali negatif dan dinyatakan sembuh.
untuk dki jakarta bertambah dua kali negatif dan ada penderita yang di follow up dan sudah dua kali negatif
Empat orang yang dinyatakan sembuh sehingga totalnya menjadi 13.
Kemudian total keseluruhan kasus yang sudah sembuh adalah 15 orang.
Kemudian untuk jumlah kasus yang meninggal, ada penambahan jumlah kasus meninggal di DKI sebanyak 5 orang.
Sehingga jumlahnya menjadi 17 orang.
Kemudian ada penambahan kasus di
Jawa Tengah satu orang meninggal sehingga jumlahnya menjadi 3.
Oleh karena itu, kemudian kita lihat dari kematian yang kemarin di Bali 1, Banten 1,
Kemudian DKI Jakarta menjadi 17, kemudian Jawa Barat 1, Jawa Tengah 3, Jawa Timur 1,
Dan kemudian Sumatera Utara 1, maka total kasus kematian adalah 25%.
Total kematian 25% ini kurang lebih adalah sekitar 8% dari total kasus yang kita rawat.
Angka ini memang masih tinggi, tetapi ini adalah angka yang dinamis, yang setiap saat jumlah kasus baru akan.
angka ini memang masih tinggi tetapi ini adalah angka yang diperlukan
Angka ini akan dinamis dan setiap saat pasti akan berubah. Beberapa kasus meninggal yang kita dapatkan adalah pada bentang usia sekitar 45 sampai dengan 65 tahun. Ada satu kasus yang meninggal pada usia 37 tahun. Kalau kemudian kita perhatikan faktor yang lain, maka hampir seluruhnya memiliki penyakit.

Kasih, selamat sore. Kita baru menyaksikan konferensi pers yang disampaikan oleh Ahmad Yurianto, juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19 langsung dari Graha BNPB, dan sudah disampaikan hingga hari ini.

beberapa kasus meninggal yang kita dapatkan adalah pada bentang usia sekitar empat puluh lima sampai dengan enam puluh lima tahun
Kemudian melakukan gaya hidup bersih, rajin mencuci tangan, kemudian juga melakukan tracing.
ada satu kasus yang meninggal pada usia tiga puluh lima sampai dengan enam puluh lima tahun

ada satu kasus yang meninggal pada usia tiga puluh lima sampai dengan enam puluh lima tahun
Jadi rapid test atau screening massal ini digunakan untuk screening awal untuk bisa memberikan kepastian kepada masyarakat agar tidak menimbulkan kekhawatiran yang mungkin saat ini sudah banyak di benak masyarakat, apakah saya terkena COVID-19 atau tidak, mungkin pertanyaan-pertanyaan seperti itu. Pemerintah akan melakukan screening massal saat ini, semuanya peralatannya, kemudian tempat screening massal juga sedang disiapkan oleh pemerintah.

Tersebut akan didorong atau diimbau untuk melakukan self isolation di rumah. Kemudian akan dilakukan pengecekan kesehatan secara berkala oleh puskesmas di tempat ia.
Tinggal. Bagaimana? Begitu juga bisa melakukan follow up atau pemeriksaan melalui aplikasi tadi disebut.

Tenggorokan yang dilakukan kemudian adalah tes PCR. Setelah itu kemudian mereka.